Ya, kini kita sampaikan laporan mengenai penyanderaan kapal Indonesia di Filipina.
Di mana salah satu keluarga korban penyanderaan kapal di Filipina mengaku telah mengetahui kondisi semua korban.
Kondisi keselamatan para ABK ini mereka dapatkan dari manajemen perusahaan kapal.
Femi Wowor, istri dari awak kapal Brahma 12 Julian Philip, mengetahui kondisi terakhir suaminya dari manajemen perusahaan kapal.
Menurutnya korban dalam kondisi aman namun masih di bawah kendali Abu Sayyaf.
Keluarga berharap pemerintah bisa segera membebaskan para korban dan agar mereka kembali dengan selamat.
Dan semoga semua kru Brahma 12 bisa kembali ke keluarga masing-masing dalam keadaan sehat dan selamat.
Pemerintah Indonesia, semua pihak-pihak yang terkait, kita serahkan sepenuhnya kepada penanggung jawab.
Semua komunikasi setiap hari dan setiap jam itu berhubungan langsung dengan pihak manajemen Banjarmasin.
Dan saat ini mereka sudah bertolak ke Jakarta.